Dalam sepekan kenaikan angka harian COVID-19 secara nasional
Melesat di angka 6.000 kasus perharinya.
Meski menurun di angka sekitar 5.000 dalam 2 hari terakhir,
Namun kekhawatiran akan tingkat penularan tentu masih dirasakan.
Terutama pada anak-anak di sektor pendidikan.
Meski Mendikbud Nadiem Makarim meminta sekolah menghentikan proses pembelajaran tatap muka sementara.
Jika ditemukan kasus COVID-19 di lingkungan sekolah.
Namun rasanya belum cukup meredam kekhawatiran banyak pihak, terutama orang tua.
Efektifkah langkah ini melokalisir sebaran COVID-19 hanya pada cakupan kecil saja?
Dan seberapa fleksibel regulasi ini mengikuti kondisi penularan yang ada di lapangan.
Untuk membahasnya, kita sudah terhubung bersama dua narasumber melalui sambungan Zoom.
Pertama adalah Direktur Sekolah Dasar Kemendikbud, ada Muhammad Hasbi.
Assalamualaikum, selamat sore Pak Hasbi, apa kabar?
Selamat sore, Mas.
Alhamdulillah kabar baik.
Alhamdulillah dalam kondisi baik begitu ya Pak Hasbi. Kemudian narasumber kita kedua adalah
Alhamdulillah baik, Mas.
Alhamdulillah. Yang kedua adalah epidemiolog FKM UI, Tri Yunis Miko. Selamat sore Pak Miko, apa kabar?
Selamat sore, Mas Bram. Baik, alhamdulillah.
Baik, ini alhamdulillah kita semua dalam kondisi yang baik begitu ya.
Saya akan ke Pak Hasbi terlebih dahulu. Pak Hasbi, ketika kemarin Mendikbud sudah mengeluarkan surat edaran begitu ya.
Bagaimana sebenarnya aturan ini mengatur?
Apakah kemudian ketika sudah ada satu kasus misalkan kita lihat dalam satu sekolah.
Apakah kemudian satu sekolah akan menggunakan pembelajaran jarak jauh?
Atau hanya kemudian klaster kelasnya saja Pak yang kemudian diubah sistemnya?
Seperti apa Pak Hasbi?
Ya, terima kasih Mas. Jadi begini Mas, kita harus melihat ini.
Jika penularan tersebut merupakan klaster sekolah, maka tindakan preventifnya atau yang harus kita lakukan adalah.
Dengan melakukan penghentian terhadap pembelajaran tatap muka.
Gantikan dengan pembelajaran jarak jauh.
Nah, penghentian PTM ini dilakukan paling sedikit.
Ditemukannya kasus konfirmasi positif yang dimaksud.
Nah, tentunya proses penetapan sekolah ini adalah klaster atau bukan.
Itu menjadi kewenangan dari Satgas Penanganan COVID-19 dan Dinas Kesehatan.
Nah, di samping itu ada hal lain yang perlu kita perhatikan.
Yaitu tingkat positivity rate dari penularan itu.
Nah, kalau ini merupakan penularan yang bersifat klaster.
Maka pemberhentian pembelajaran tatap mukanya hanya bagi peserta didik yang terkonfirmasi positif.
Nah, ini selama setidaknya 5 hari. Nah, digantikan dengan pembelajaran jarak jauh.
Demikian, Mas.
Dan juga bagaimana satgas tempat begitu ya.
Saya akan ke Pak Miko. Pak Miko, seberapa efektif kira-kira aturan ini, Pak?
Ya, saya kaget ya bahwa positivity rate-nya itu diukur bukan di sekolah.
Positivity rate itu punya area, punya kabupaten.
Jadi kalau sekolah menggunakan positivity rate salah.
Itu ada protokolnya di SKB 4 Menteri.
Atau di SK Mendagri.
Jadi menurut saya tolong patuhi protokol itu.
Jadi kalau ada satu kasus saja di kelas, ya maka kelas itu sebaiknya ditutup.
Agar tidak terjadi penularan.
Karena kalau anak itu pernah masuk, maka dropletnya pernah ke mana-mana.
Jadi menurut saya harusnya disemprot kelas itu ditutup sehari, 2 hari atau 3 hari.
SK Mendagri, kemudian selamatkan anak bangsa kita.
Walaupun sebenarnya yang beredar adalah varian Omikron atau subvarian BA.
kemudian seringnya itu ringan saja

Ringan saja.
Tapi kalau kena anak yang ada kelainan imunitas, kena
Anak ada yang sedang mengalami pengobatan atau kelainan gizi lah atau gizi buruk.
Atau gizi bukan gizi ringan aja, mungkin akan berakibat fatal terhadap anak itu, Mas.
Jadi menurut saya patuhi SOP di SK Mendagri atau SKB 4 Menteri.
Baik, Pak Miko, kalau kita lihat dari kacamata atau perspektif epidemiologi begitu, idealnya seperti apa, Pak?
Ketika misalkan dalam satu kelas ada yang satu positif.
Apakah kemudian yang harus kita tracing hanya kemudian satu kelasnya saja?
Atau kemudian lingkungan sekolahnya.
Karena kalau kita lihat anak-anak kan tidak mungkin hanya berinteraksi pada sekup kecil itu saja.
Mungkin istirahat bermain dengan teman sekolah yang lain, kelas yang lain.
Seperti apa, Pak Miko?
Ya, jadi idealnya pada anak SD itu kalau ada satu kasus.
Maka kalau anak SD itu bermain pada kelasnya.
Baiknya kelas itu dihentikan.
Karena kemungkinan dropletnya udah ke mana-mana.
Karena anak SD kita nggak tahu mainnya.
Kemudian bisa pintunya, bisa bangkunya, bisa.
Oh, udah pokoknya gak karuan.
Jadi harus kelas itu disterilisasi atau disemprot begitu.
Kemudian yang kedua adalah kalau itu ditemukan kluster di sekolah.
Apakah itu klasternya anak itu satu ruangan atau sekelas.
Atau klasternya itu tidak sekelas.
Itu kan klaster.
Jadi asal klaster anak sekolah kan kalau ditemukan dua kasus atau lebih.
Dan kita harus benar-benar nggak tahu ini penularan antar anak sekolah atau bukan.
Jadi menurut saya klaster pada anak sekolah tidak gampang ditemukan.
Jadi menurut saya kalau ada dua kasus.
Mau itu adalah sama kelasnya atau beda kelas.
Sebaiknya ya sekolah itu ditutup dulu.
Disterilisasi semua kelas, begitu kalau dua kelas ya.
Disterilisasi semua kelas agar menyelamatkan anak anak kita.
Baru 3 hari atau 5 hari atau dibuka lagi.
Jadi menurut saya hati-hati lebih baik dibanding tidak hati-hati.
Jadi meskipun kita berhadapan dengan Omicron atau.
Apa namanya, COVID yang ringan begitu.
Tapi sekali lagi menyelamatkan anak bangsa jauh lebih penting dibanding.
Tidak hati-hati terhadap anak bangsa ini.
Baik, itu artinya langkah antisipasi lebih baik mending satu sekolah begitu ya.
Penyemprotan, terus kemudian.
Kalau ada kluster ya.
Jadi ini sekolah ini saya lihat.
Satgasnya itu macam-macam pengertiannya.
Ada yang satu kasus saja sudah tutup kelasnya.
Ada yang sudah 5 kasus satu kelas, belum tutup.
Ya Allah, ini gimana sih Satgas ini?
Jadi menurut saya bermacam-macam pengertian satgas di sekolah masing-masing.
Jadi menurut saya itu yang berbahayanya kalau.
Kemudian informasinya bias dari atas.
Baik, artinya salah satu pekerjaan rumah adalah.
Tafsir yang berbeda dari regulasi dari tingkat pusat.
Saya akan ke Pak Hasbi.
Ini pengertian satgasnya nggak sama.
Itu menunjukkan bahwa aturan itu tidak dimengerti sama oleh semua sekolah, Mas.
Baik, tidak satu frame begitu ya pengertiannya.
Pak Hasbi, seperti apa tanggapannya, Pak?
bagaimana kemudian kemendikbud ini kemudian menjelaskan ke bawah
Ini kemudian menjelaskan ke bawah.
Sampai ke tingkat sekolah bahwa aturan itu seharusnya dimaknai yang sama begitu.
Ya, saya pikir apa yang tertera dalam SKB 4 Menteri itu sudah sangat jelas.
Mengenai bagaimana protokol kita membuka pembelajaran tatap muka.
Di situ juga sudah dijelaskan dengan sangat jelas.
Bagaimana seandainya terjadi penularan virus COVID-19 di satuan pendidikan.
Yang perlu kita lakukan ke depan adalah bagaimana agar aturan ini.
Semakin dipahami oleh semua sekolah dan dilaksanakan.
Dan saya pikir Satgas COVID-19 ada di setiap kabupaten kota.
Dan juga di setiap satu pendidikan kita sudah mendorong rangka.
Mengantisipasi penyebaran virus COVID-19.
Kita berharap semua ini bekerja dengan baik sehingga kita bisa mencegah.
Penularan COVID-19 secara lebih jauh.
Saya setuju dengan bahwa kita perlu berhati-hati.
Tetapi ada hal yang perlu kita juga ketahui.
Kita ingin cegah terjadinya kehilangan kesempatan belajar.
Lebih jauh bagi anak-anak kita.
Nah, oleh karena itu, saya pikir skema SKB 4 Menteri ini telah memperhatikan.
Bagaimana kita berhati-hati terhadap penularan COVID-19 ini.
Dan sisi lain kita mendorong agar anak kita.
Memasuki pembelajaran tatap muka untuk mencegahnya.
Terjadinya learning loss lebih jauh lagi.
Baik, tapi yang juga menjadi pertanyaan bagaimana kemudian.
Pengawasan untuk para pengawas atau tenaga pendidik yang mungkin.
Tidak di kota besar atau di urban begitu, Pak.
Yang memang kita mungkin lebih taat soal prokesnya.
Bagaimana mereka yang mungkin lebih abai, mereka yang seharusnya.
Menjadi pengawas tapi mereka sendiri misalkan tidak pakai masker.
Secara rutin, secara terus-menerus. Bagaimana Kemendikbud juga
Mengawasi soal ini?
Ya, saya pikir kita harus melihat kasus Indonesia.
Kemendikbudristek sama Dinas Pendidikan Kabupaten Kota.
Maupun provinsi agar protokol kesehatan di satuan pendidikan ini.
Diterapkan dengan baik. Demikian pula Dinas Pendidikan kabupaten kota.
Sebagai role model dari penerapan protokol ini kita terus.
Dorong agar mereka protokol kesehatan dengan baik.
Kalau ada satu dua kasus di mana ada.
Dinas Pendidikan yang seharusnya memberi contoh.
Tidak melaksanakan itu, saya pikir itu tidak bisa digeneralisir.
Kepada semua keadaan yang ada di seluruh Indonesia. Baik.
Baik, Pak Hasbi, artinya pemberlakuan dari masalah PTM dan atau PJJ ini akan
Akan sangat ditentukan oleh level PPKM di setiap kabupaten kota itu.
Berarti ya, Pak Hasbi?
Betul. Jadi dalam SKB 4 Menteri yang telah dikeluarkan oleh
Mendagri, Mendikbudristek, Menak ini. Di situ sudah sangat jelas.
Disebutkan bahwa level PPKM 2 dan 3 yang mana.
Nah, untuk PPKM level 3.
Dan dilakukan bergantian dan dengan menggunakan mode daring dan luring.
Nah, kemudian untuk level 4 misalnya, terutama bagi angka daerah.
Pembelajaran jarak jauh.
Ini secara jelas sudah diatur dalam SKB 4 Menteri yang dikeluarkan oleh 4 Menteri.
Baik, setelah ini saya akan melempar ke Pak Miko.
begitu saya akan minta tanggapan dari pak miko
Apakah kemudian penerapan di lapangan sesuai tidak dengan apa yang dikatakan Pak Hasbi?
Terkait dengan bagaimana penerapan PTM atau PJJ ini disesuaikan.
Dengan level PPKM di kota tersebut.
Tapi kita akan jeda sejenak.
Pemirsa, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Newsroom. Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom. Kita akan melanjutkan diskusi dengan Direktur Sekolah Dasar Muhammad Hasbi dan juga epidemiolog FKM UI Tri Yunis Miko. Bapak-bapak, sebelum jeda tadi
Dengan level PPKM di setiap kabupaten kota.
Pak Miko, saya akan ke Anda terlebih dahulu.
Apakah menurut Anda ini sudah dijalankan sesuai dengan idealnya?
Atau blueprint yang ditentukan oleh pusat, Pak.
Mengingat daerah kita akan sangat beragam sekali kulturnya.
Jadi saya pertama berkomentar bahwa surveillance COVID di negara kita.
Sedang sangat menurun begitu.
Artinya banyak kasus yang tidak bisa dideteksi.
Jadi apakah setiap kabupaten tepat menentukan PPKM level berapa?
Harusnya tidak sesuai dengan kenyataan yang sebenarnya.
Karena banyak kasus yang terjadi karena dia periksa antigen saja positif.
Dia tidak bisa PCR.
Dan kemudian menurut saya harusnya pemerintah kita melakukan.
PCR semua yang tes antigen positif.
Tapi tidak dilakukan oleh pemerintah.
Nah, di kelas keponakan saya ini ada 5 kasus, Mas.
Kasus antigen semuanya antigen positif.
Tapi tidak diperiksa PCR-nya.
Pada kasus kayak gitu, apakah kelasnya akan ditutup?
Karena bukan PCR.
Kemudian bapak ibunya.
Anak ini ketakutan karena bapak ibunya pernah kena COVID yang berat.
Pada gelombang ketiga lalu.
Itu masih Omikron.
Karena bapaknya punya komorbid.
Jadi bapaknya kentar-kentir banget dengan anaknya.
Jadi polanya gimana sih?
Ya karena masih antigen.
Jadi menurut saya hancurlah kalau negara kita tidak mengkonfirmasi.
Semua yang dites antigen.
Kemudian maka tes yang antigen banyak mungkin juga tidak.
Masyarakat juga banyak yang tidak periksa antigen.
Dan ya artinya di negara kita banyak kasus yang tidak dites.
Deteksi karena periksa antigen saja atau tidak periksa sama sekali.
Baik antigen maupun PCR.
Jadi menurut saya kasusnya harusnya sudah banyak.
Jadi kasusnya kalau 6.000 turun ke 5.000 itu aneh.
Jadi karena kemampuan deteksinya.
Jadi harusnya kalau 6.000 dalam seminggu aja bisa menjadi
Karena BRR-nya harusnya dua.
Jadi dalam seminggu teorinya harusnya 12.
Dan di negara kita tuh aneh.
2.000 dari dulu.
Sebulan baru jadi.
6.000 gitu. Seharusnya sih seminggu kemudian jadi 4.000.
Ke seminggu kemudian jadi.
Jadi menurut saya karena banyak kasus yang tidak dideteksi dengan PCR.
Jadi banyak yang antigen atau bahkan banyak yang tidak periksa.
Begitu sama sekali.
Artinya ledakannya sangat tiba-tiba begitu ya?
Dan masalah keterbukaan ini rasanya cukup masih menjadi pekerjaan utama.
Sehingga tracingnya susah dilakukan ya.
Bagaimana mau meledak orang?
Tidak diperiksa semua. Baik.
Masyarakat banyak yang tidak periksa.
Kalau diperiksa sekarang peningkatan akan normal.
Subvarian BA.4 BA.5 ini.
Itu bisa escape atau bisa menghindar dari imunitas dalam tubuh kita.
Baik itu imunitas yang didapat dari vaksinasi.
Maupun imunitas dari infeksi alami begitu.
Kemampuan imun escape begitu ya dari subvarian yang baru. Betul.
Pak Hasbi, saya minta komentar Anda.
Bagaimana ini juga masalah kita bersama tentunya.
Kesadaran masyarakat untuk membuka, untuk mau mereka melakukan tes.
Ini kan juga menjadi PR ya.
Apalagi kalau kita tahu sebelum pandemi.
Mungkin batuk pilek itu menjadi sakit yang cukup diremehkan.
Hanya batuk pilek, masa tidak masuk sekolah.
Misalkan seperti itu.
Gurauan untuk orang tua.
Seperti apa, Pak Hasbi?
Ya, saya ingin berkomentar mengenai relasi antara penetapan status PPKM dengan pembelajaran.
Saya pikir Kemendikbudristek.
Untuk mempedomani instruksi Menteri Dalam Negeri yang telah ditetapkan.
Dan diperbarui terus menerus.
Mengenai status pembatasan kegiatan masyarakat terkait dengan penularan COVID-19 ini.
nah di instruksi yang terakhir tiga puluh empat dan tiga puluh lima
34 dan 35, di situ termasuk.
Bagaimana strategi melaksanakan pembelajaran di masa pandemi COVID-19.
Dari situlah kemudian kita menetapkan strategi pembelajaran tatap muka seperti yang kita lihat saat ini.
Nah, tentu menjadi tugas kita bersama untuk terus mengedukasi masyarakat.
Bagaimana agar mereka menerapkan protokol kesehatan yang baik.
Tidak hanya di sekolah tapi juga di rumah.
Karena sebagaimana kita ketahui.
COVID-19 masih ada dan perlu terus membantu pemerintah untuk memerangi ini.
Sehingga kita semua bisa terbebas dari situasi ini.
Baik, Pak Hasbi.
Tadi Pak Miko sempat juga menyatakan soal ketakutan orang tua melakukan PCR.
Karena mungkin beberapa background begitu ya. Salah satunya mungkin adalah masalah PCR.
Yang juga masih memakai atau menggunakan dana pribadi.
Nah, apakah sebetulnya ini bisa kemudian pihak sekolah mengkoordinasikan kepada faskes terdekat?
Misalkan puskesmas untuk kemudian memfasilitasi dan juga mengurangi beban orang tua tadi, Pak.
Sehingga akhirnya orang tua mau untuk melakukan tidak hanya antigen tapi PCR.
Untuk kita juga bisa tracing lebih jauh begitu, Pak Hasbi.
Karena sebenarnya itulah yang kita harapkan.
Bagaimana satuan pendidikan berkoordinasi dengan fasilitas kesehatan terdekat untuk memitigasi hal ini.
Di satuan pendidikan ada yang trias UKS, di usaha kesehatan sekolah.
Nah, Satgas UKS ini kita harapkan mampu dengan puskesmas untuk yang pertama.
Mengimplementasikan protokol kesehatan di sekolah.
Dan yang kedua, ketika mereka menemukan ada persoalan terkait dengan kasus penularan misalnya.
Atau kebutuhan akan adanya PCR atau antigen, mereka bisa mengkonsultasikan ke fasilitas kesehatan di oleh pemerintah yang terdekat.
Baik, artinya ini masih menjadi PR bersama begitu ya.
Terakhir Pak Hasbi, ketika misalkan nanti ada temuan begitu terus kemudian dilakukan isolasi.
Dan juga pemberhentian pelajaran tatap muka sementara.
Bagaimana kemudian jaminan dari Kemendikbud, Pak, untuk kemudian agar siswa ini tidak tertinggal pelajaran?
Karena masalah kita kan bukan hanya masalah kesehatan.
Tapi juga bagaimana siswa ini juga masih bisa mengejar ketinggalan materi dan pembelajaran.
Singkat saja, Pak Hasbi.
Pertama, satuan pendidikan kita telah belajar selama 2 tahun ini untuk menggabungkan antara pembelajaran tatap muka dan pembelajaran jarak jauh.
Saya yakin mereka sudah punya cukup mengenai hal itu.
Kemudian yang kedua, dalam skema kebijakan yang kita keluarkan sendiri dalam SKB 4 Menteri.
Dalam surat edaran dengan sangat jelas sampaikan bahwa tidak dapat melaksanakan pembelajaran tatap.
Mereka wajib difasilitasi dengan pembelajaran jarak jauh.
Dan ini menjadi kewajiban dari satuan pendidikan yang bersangkutan.
Baik, Pak.
Sekarang saya mengajak kita semua untuk sama-sama monitor hal ini.
Agar satuan pendidikan mampu memfasilitasi peserta didik agar tidak ketinggalan atau mengalami learning loss di satuan pendidikannya masing-masing.
Baik, terima kasih Pak Hasbi dan juga Pak Miko atas diskusi kita kali ini.
Direktur Sekolah Dasar Kemendikbudristek Muhammad Hasbi dan juga epidemiolog UKM FKM UI Tri Yunis Miko.
Bapak-bapak, terima kasih telah bergabung bersama kami. Salam sehat selalu.
Mas Bram.